Eh, Mas Pur.
Gak jadi nganterin kamu beli dispenser.
Oh, gak.
Apa?
Udah dianterin sama Kang Amin.
Lo beneran kagak mau ikut gue ngelamar kerja?
Saya nggak pede, Jak.
Masa kagak pede?
Kan jadi sales.
Nggak punya sepatu.
Justru itu, lo gak punya sepatu makanya gue ajak.
Ntar lu diterima, gua kagak.
Ya kan gue juga gak pakai sepatu.
Tapi KTP saya masih KTP kampung.
Dan udah kedaluarsa, Jak.
Gampang itu mah, ntar tinggal diurus.
Duh.
Eh, Tis, udah ikut aja.
Gua yakin bapak lu juga nyuruh.
Lu ngelamar kerja juga. Tuh.
Dengerin Pomumun. Yuk.
Ya udah dah, gue tungguin di pangkalan.
Lu jangan kelamaan ya.
Kang Tisna, maaf.
Kayaknya motornya harus diservis.
Tadi dinyalainnya susah.
Mana di depan yang Ineke lagi.
Kesian amat nasib lu, Min.
Saya jalan dulu ya, Kang.
Iya Kang, makasih. Hati-hati Kang.
Masih ada?
Bisa meren satu.
Dia pun tukang ojek mana ini?
Adanya tukang es dawet.
Beta seng mau.
Tapi akunya mau, Bet.
Pace, pesan satu bungkus.
Yakin cuma satu.
Tega sama Cencen?
Tega sama aku, cuy.
Bang Ojak, boleh boncengan dengan Cen Cen, Seng?
Mau ngelamar kerja.
Sama sama saya, tadi mau ngelamar kerja juga.
Kagak tahu dah.
Yaudah, Bet, kita jalan kaki aja yuk.
Iya sayang, itu yang beta tunggu.
Eh coy, es dawetnya.
gak jadi bang
Itu, Mas.
Datang lagi aja ke sini.
masih ya mas
masih ya mas
Kalau yang di atas menakdirkan kalian pergi bersama,
Bentar lagi datang.
Kan apa aku bilang?
Langsung jalan, Jak.
Iya, takut telat.
Dua tukang ojek.
Eh, Pur, kok kagak jadi mampir?
Mungkin ada yang ketinggalan, Pok.
Berhenti dulu, Jak.
Kenapa berhenti sih?
Kamu jangan ngebut atuh bawa motornya.
Saya takut ketinggalan.
Saya kan gak hafal jalan ke Mentengnya.
Gua mah kagak ngebut.
Lu nya aja naik motornya pelan.
Kata bapak saya, biar lambat asal selamat.
Kalau kata bapak gue mah beda.
Biar cepet asal selamat.
Berarti bapak kita beda prinsip ya.
Kamu kenapa menghela napas panjang begitu?
Jadi berapa, Pok?
Ribu pas.
Ribu pas.
Kalau pesanan kue lo banyak terus kayak begini.
Lu kayaknya perlu asisten buat bantu-bantuin lu.
Kan ada Bang Ojak.
Laki lu mah kagak bisa diandelin.
Nanti kalau dia keterima jadi sales.
Kalau Bang Ojak keterima jadi sales motor.
Terus gajinya gede.
Tati bakal berhenti bikin kue.
Oh, seperti itu.
Mak kagak setuju.
Udah, Bu. Udah jadi kuenya.
Nanti diantar ke rumah.
Sore, Bu.
Ini lagi nyari yang mau nganter.
Makasih ya, Bu.
Apa enggak si Tisna?
Mau ngapain, Mak?
Bukan emak, tapi buat nganterin nih kue ke rumahnya Bu Pohan.
Oh, seperti itu.
Ini.
Jadi nganterin kamu beli dispenser. Ban motor gue bocor. Oh, nggak apa-apa. Kan udah dianterin sama Kang Amin.
Nggak bisa, Pok. Saya lagi ada urusan penting banget. Maaf ya, Pok. Waalaikumsalam.
Maaf, telepon dari Pok Tati, istrinya Ojak, temen sesama tukang ojek, minta diantar.
Ya ampun. Ada apa? Baru inget, Ineke kan lagi masak mie instan.